Sementara itu, saudara, dari Stasiun Kalideres sebanyak 4.500 pemudik tiba di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat.
Mayoritas pemudik yang tiba berasal dari daerah Sumatera dan Jawa Tengah.
Pada arus balik hari ini yang terjadi keterlambatan kedatangan bus yang disebabkan oleh kemacetan.
Di sejumlah ruas tol dan antrian di pintu masuk pelabuhan.